Kakek masih mabuk perjalanan.
Ayo, silakan masuk ya.
Ju, lihat tuh.
Kita kedatangan tamu.
Ada sarung, men.
Kek, dia siapa?
Tapi dia belum mau bertemu dengan siapa-siapa.
Sebaiknya kita ngobrol di luar.
Kek, cucu kakek benar sakit.
Cucu kakek itu bukan sakit karena penyakit, Cu.
Dari mana kalian bisa mendapatkan sepatu itu?
Emangnya kenapa, Kek?
Mirip sekali dengan sepatu yang kakek punya.
Sepatu kakek dulu.
Makanya sekarang ini kakek berkelana mencari sepatu itu.
Emangnya kakek pernah punya sepatu super?
Sepatu itu sepatu yang sangat dahsyat.
Dia bisa berlari dengan kencang.
Melompat dengan tinggi.
Dan waktu kakek masih muda.
Kakek sama seperti sarung.
Kakek.
Suka membantu orang-orang yang sedang kesusahan.
Sekarang kakek sudah tua.
Kakek mewariskan sepatu itu pada cucu kakek.
Yang bernama Teguh itu.
Banyak sekali orang yang menginginkan sepatu itu, nak.
Banyak sekali masalah.
Lalu kakek buang sepatu itu.
Setelah kakek buang,
Teguh sangat marah sama kakek.
Dia sangat membenci kakek.
Dia tidak mau ngomong sama kakek.
Dia tidak mau makan.
Makanya dia sakit-sakitan seperti itu, nak.
Kakek pergi berkelana mencari sepatu itu.
Dan begitu kakek melihat kalian memakai sepatu itu.
Sangat senang sekali, nak.
Makanya kakek ajak kalian datang ke sini.
Maukah kalian mengembalikan sepatu itu pada kakek?
Kalau kalian tidak mau, tidak apa-apa.
Memang ini kesalahannya kakek.
Biarlah kakek kehilangan sepatu itu selama-lamanya, nak.
Biarlah cucu kakek satu-satunya membenci kakek.
Mungkin ini semua sudah takdir kakek, nak.
Kek, kakek jangan sedih ya.
Kita berdua jadi itu kan sedih. Wisnu.
Lebih baik kalian pulang dari sini.
Pulang.
Terima kasih karena sudah sudi mampir ke gubuk kakek.
Sepertinya aku berhasil membuat mereka percaya.
Dan sebentar lagi.
Sebentar lagi sepatu super itu akan menjadi milikku.
Rey, ternyata yang punya sepatu super ini kakek-kakek itu, Rey. Nih Bang, jadi kita mau balikin.
Ini sepatu ke kakek-kakek itu. Ran masih sayang bang sama sepatu ini. Rey, tapi Pak, cucunya Pak lagi sakit.
Gara-gara sepatunya hilang. Lah, kalau cucunya meninggal, kita yang berabe, kita yang dosa. Bang, bang, bang. Kalian punya ide. Apaan tuh, Ri? Gimana kita ke musola, terus kita doa sama Allah. Siapa tahu Allah kasih.
Kepiting. Kebetulan, Rey, kita belum sholat asar. Ya udah, yuk, sekarang kita sholat asar, habis itu kita berdoa sama Allah.
Ya Allah, tolongin kita ya Allah.
Bantuin kita untuk mendapatkan.
Yang baik, yang benar, dan berguna untuk banyak orang.
Ya Allah, kalau perlu solusinya kagak bikin kita sedih, kagak bikin kita nyesel.
Kagak bikin kita nangis. Ntar-ntaran nih. Gitu ya Allah.
Ya, kita bingung, Pak Ustadz.
Lu emang berdua mau mutusin apa ya? Benang kenur.
Pak Ustadz, masalah.
Gaya lo berdua.
Kecil-kecil udah ngomongin masalah.
Udah kayak orang tua aja lu.
Walaupun Pak Ustadz nggak tahu masalah kalian berdua.
Tapi Pak Ustadz nyaranin ya.
Kalau kalian berdua menghadapi kesulitan ataupun kebimbangan.
Jalanilah dengan ikhlas dan ridho.
Karena sesudah kesulitan, insya Allah ada kemudahan.
Karena pada hakikatnya apa pun yang ada di muka bumi ini.
Adalah milik Allah Subhanahu wa taala dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala.
Baik harta ataupun jabatan, itu akan kembali kepada Allah.
Karena itu hanyalah titipan Allah.
Jadi kalau kita punya masalah dan kesulitan,
Ya kita ikhlas dan ridho ngejalaninnya.
Nah, jadi kita harus ikhlas dan ridho ketika Allah mengambilnya kembali.
Ngerti banget. Ngerti.
Kata Pak Ustadz Fikri.
Apa yang kita milikin itu adalah titipan.
Titipan itu harus dibalikin.
Sama kayak sepatu kita.
Dan sekarang waktunya kita balikin nih sepatu ke pemiliknya.
Saatnya kita berpisah.
Jangan nakal ya sepatu.
Maafin Aden kalau udah nyusahin kamu sepatu.
baik baik sepatu
Sampai ketemu lagi, sepatu.
sampai ketemu lagi
Bang, sepatunya kagak mau dimasukin ke kardus.
Tapi
Sepatu kagak mau ditinggalin kita, Bang.
Sepatu nggak boleh kayak gitu.
Kamu kan udah biasa tinggal sama kakek.
Kamu jangan nakal ya.
Harus nurut sama kita.
Kalau nggak nurut, kita nggak mau jadi teman kamu lagi loh.
Sekarang kita paksa aja masukinnya.

Rey, sepatunya udah tenang, Rey.
Maafin Rehan juga ya, Sepatu.
Ben udah banyak banget salah sama sepatu.
Oh, nenek bangga sama lu berdua.
Pada rela ngembalin.
Cucu nenek emang pada hebat dah.
Kita kerjain ini coba.
Kan dia doang yang belum kita kerjain.
Makan udah dihabisin.
Kok ada orangnya?
Lah, kok itu piring?
Yang dijepit pingsan juga.
Om Raja Sulap, ada apa ya, Om?
Om, jangan gangguin kita lagi ya.
Kita ada urusan nih.
Ah, banyak ngomong kalian.
Bang, jadi bener nih.
Saya mau ngasih sepatu super ke kakek.
Itu. Gimana lagi, Rey? Kita
Kan udah sepakat untuk balikin sepatu super ke kakek-kakek itu.
Rehan masih pingin pakai sepatu super nih.
Buat perpisahan doang, Bang.